Namanya? Aku tidak mengenali namanya, Kisanak.
Tapi beberapa kali ini aku suka melihat dia mengajar orang-orang yang tidak bersalah seperti aku ini, Kisanak.
Kenapa dia menghajar orang lain tanpa sebab?
Apalagi ilmu kanuraganya cukup tinggi.
Baiklah Kisanak, aku pergi dulu.
Aneh, keris itu bisa menyerangku.
Mau bermain-main denganku ternyata.
Gawat. Kalau begini terus, aku bisa mati.
Cepat, bunuh bayi.
Apa pun yang terjadi, aku harus mendapatkan keris.
Kalau begini terus, aku bisa.
Romo pernah berkata padaku agar bersikap hormat pada setiap benda pusaka.
Tak ada salahnya aku menghormat pada keris.
Wahai Kris Chandra Sengkala.
Aku telah berbuat tidak hormat padamu.
Aku tidak akan mengulanginya lagi.
Lebih baik kita hentikan pertarungan kita.
Aku tidak ingin menyakitimu.
Lelaki yang berjiwa kesatria.
Tapi aku tidak mau tertipu.
Aku harus menangkap maling itu.
Gerakan itu seperti jurus cakar naga milikku.
Tapi kenapa terbalik?
Pun menggunakan pukulan telapak tangan dan bukan cakar.
Jurus apa sebenarnya?
Kekuatannya tidak bisa aku remehkan.
Tenaga dalamnya ternyata sangat tinggi.
Dia bukan lawanku.
Aku harus segera kabur dari sini.
Siapa dia sebenarnya?
Kenapa jurusnya terlihat aneh?
Aku harus mencari tahu siapa dia sebenarnya.
Siapa pemuda itu?
Kenapa jurusnya sangat kuat?
Dan juga sangat mirip dengan jurus tapak bidadariku.
Meskipun berbeda dari posisi dan juga jari tangannya.
Aku harus segera mengatakan ini kepada Romo.
Bagaimana keadaanmu Kisanak?
Aku baik-baik saja, Kisanak.
Terima kasih Kisanak.
Aku hanya merasakan igaku ini berasa remuk sekali Kisanak.
Karena hantaman perempuan tadi, Kisanak.
Kalau begitu, aku akan mengobati lukamu dengan tenaga dalamku.
Tidak usah Kisanak.
Aku hanya butuh istirahat Kisanak.
Nanti juga lukaku ini akan sembuh dengan sendirinya, Kisanak.
Kenapa dia menolak pertolongan?
Padahal aku lihat lukanya cukup parah.
Baiklah kalau begitu.
Tapi aku ingin bertanya padamu.
Siapa perempuan tadi?
Dan kenapa dia memukulmu?
Aku tidak mengenalinya, Kisanak.
Dia itu hanya pendekar jahat yang suka bertindak sewenang-wenang Kisanak.
Mentang-mentang dia punya ilmu kanuragan yang cukup tinggi.
Kisanak tahu siapa namanya?
Aku tidak mengenali namanya, Kisanak.
Tapi beberapa kali ini aku suka melihat dia.
Mengajar orang-orang yang tidak bersalah seperti aku ini, Kisanak.
Kenapa dia menghajar orang lain tanpa sebab?
Apalagi ilmu kanuraganya cukup tinggi.
Aku pergi dulu.
Aku ingin mengobati lukaku ini, Kisanak.
Aku lihat barangmu cukup banyak.
Bagaimana kalau aku antarkan sampai ke perkampungan?
Kisanak akan dirampok.
Tidak perlu, Kisanak.
Lagi pula, kampung aku tidak jauh dari sini Kisanak.
Aku pergi dulu Kisanak.
Tangkap dia!
Untunglah Ratih sudah tidur pulas.
Aku tidak perlu sumpahmu.
Aku akan percaya kepadamu jika kau membawakan pusaka ayahmu.
Chris Chandra Sengkala yang terkenal itu.
Dan setara dengan Kris Megalamatnya Ranggalawe.
Akan kubawa pusaka itu padamu.
Besok aku akan menemui Raden Ardaraja.
Dan aku akan diangkat jadi pejabat di Kediri seperti janjinya.
Setelah itu, bukan tidak mungkin aku bisa menjadi pejabat penting di istana.
Gawat kalau Ratih bangun. Jangan sampai Ratih tahu bahwa aku mencuri keris ini.
Tenang semuanya, tenang.
Ada apa sebenarnya?
Orang-orang susah mengumpulkan barang.
Seenaknya kau mengambilnya.
Tidak, aku tidak mengenalnya.
Tadi aku lihat.
Dia sedang dihajar oleh seorang perempuan.
Lalu aku menolongnya.
Aku sama sekali tidak tahu.
Kalau ternyata dia seorang maling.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
tentu hilangkan video ini

Sampai jumpa.